Ya tadi ya? Ke mana tadi si Atep? Sih, cepet banget hilangnya. Lah.
Ini Kang Atep. Ngapain ngumpet? Saya nggak tahu, Pok.
Apa sih kok nggak tahu? Wong belum ditanya.
Nih Bang, belajar ya.
Bagi permennya lagi dong, Bang. Enak. Bayar setengah, mau permen dua. Satu.
Saja. Ih, abang mah pelit. Bukan pelit, nanti kamu sakit gigi. Ambo juga rugi.
Dari tadi ngeteh terus, Kang. Ngopinya cuma sekali, mentang-mentang teh gratis.
Jadi nggak boleh nih. Kalau nggak boleh? Lah ya tetep gue minum, orang gue haus kok.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Loh, ngomong-ngomong pada mau ke mana nih, Ki? Sini.
Nanti aja, nanggung.
Kang Toib mah datangnya subuh, nariknya siang. Oh gitu.
Ya udah kalau gitu Sopi kasih tahu ah sama istrinya Kang Toib yang namanya.
Jangan dong. Ya udah, iya. Aku narik dulu ya.
Him, gue narik saya yo.
Pekapuran, depo, depo, Pekapuran, gas alam, ayo. Satu lagi langsung jalan.
Kapan berangkatnya sih, Bang? Dari tadi berangkat-berangkat melulu, tapi nggak jalan-jalan.
Demo demo kaburan. Bang Samil. Sabar ya, Bang Samil.
Depo, depo, pekaburan, salam.
Ciloko, enek bojomu di warung.
Boh, mana gua tahu.
Dia tuh bertiga.
Sopi karo Wulan.
Aneh jalan, aneh jalan. Ambil, ambil. Ambil.
Tak usah, Bang Samil.
Penumpang Bang Samil cuma dua orang.
Bang Samil boleh langsung jalan.
Supir angkot punya pacar?
Naruh perabotnya teh jangan kayak gitu.
Atuh, sumpek dilihatnya.
Udah biasa begini, Neng.
Ini penumpang gua pada ke mana ya?
Pada kagak ada.
Ade Sophia di warungnya Rohim.
Ame Nuni, ame Wulan.
Kalau bukan nyari bini muda ente, Dik?
Mana ada yang setia.
Istrinya di mana-mana.
Itu teh kualinya jangan digantung di situ atuh.
Kan itu teh triplek.
Nanti kalau basah rusak.
Mendingan kualinya teh disimpan di sebelah sini nih.
Nanti kalau habis dicuci kan airnya teh turun ke lantai.
Lantai jadi becek.
Ih, atuh kalau becek mah diempel, Kang.
Ngapain sih lu ngurusin begituan?
Kang Rohim kenal gak sama yang namanya Neneng?
Kang, suami saya juga supir angkot.
Tadi katanya kenal.
Sama Neneng mah kenal, tapi ngomongnya nggak begitu.
Jadi kenal neneknya yang mana?
Ngapain sih kamu teh nanyain Neneng yang lain?
Gak jadi, Im.
Jangan-jangan Kang Atep tahu sesuatu.
Ih, kok malah ngurusin itu sih? Ayo buruan.
Neng, Neng, gawat, Neng, gawat.
Neng sih kemarin.
Abang sih nggak ngerasain jadi Neng.
Neng ngerasa diledek tahu.
Kan abang udah bilang.
Abang nggak tahu kalau Neng ke situ.
Kan abang juga udah minta maaf.
Jadi sekarang Neng gak usah ke mana mana.
Neng di rumah aja ya.
Jangan ke mana mana dulu.
Jadi tahanan rumah.
Bukan begitu, cantik.
Bohong. Kalau Neng beneran cantik.
Masa nggak pegang ini, Neng?
Neng gak keluar rumah dulu.
bukan sama pr
Apa sih kok gak tahu?
Wong belum ditanya.
Itu teh artinya Kang Atep tahu.
Bener nggak tahu, Pok.
Udah, kenal Neneng kan?
Mega Burhan gak salam, ayo.
Bisa kita ancem.
kan dia suka sama tati lah